Sekitar 300 anggota Satgas Terpadu Penanggulangan Kelompok Bersenjata.
Mengevakuasi 344 warga di Kampung Banti dan Kimbeli, Distrik Tembagapura, Kabupaten Mimika, Papua.
Satgas gabungan Polri dan TNI ini.
Membebaskan warga yang terisolasi akibat penguasaan kelompok bersenjata.
Satgas Terpadu Penanggulangan Kelompok Bersenjata yang terdiri dari TNI Polri.
Masuk ke daerah Utikini dan Kimbeli sekitar pukul 4 waktu Indonesia Timur.
Setelah sampai, tim Satgas melakukan evakuasi terhadap warga di sana.
Menurut Kapolda Papua Irjen Pol Boy Rafli Amar,
Sempat terjadi baku tembak antara tim Satgas dengan kelompok bersenjata saat proses evakuasi.
Saat ini situasi sudah mulai kondusif.
Sementara pasukan pemukul dari TNI Polri masih melakukan pengejaran terhadap kelompok bersenjata.
Kita upayakan karena jalan masih rusak, sedang diperbaiki.
Kita akan berupaya untuk berjalan kaki ke atas.
Oleh karena itu kita berharap nanti semua teman-teman kita yang ada di sini.
Membantu dalam pengamanan di jalan.
Dan mohon doa dari seluruh masyarakat Indonesia.
Agar mereka ini bisa kembali dengan selamat di kampungnya masing-masing.
Sementara itu, seorang warga desa Banti yang kami hubungi lewat sambungan telepon.
Beberapa saat lalu, Mama Marvina mengatakan.
Situasi di Desa Banti tidak aman.
Warga masih membutuhkan logistik dan obat-obatan.
Berikut wawancara yang kami dapat melalui sambungan telepon.
Sehari-hari apakah masyarakat di sana boleh bertanam, boleh berdagang, boleh ke pasar?
Mereka bikin kebun, mereka, iya. Gitu, Mama?
Mereka bikin kebun.
Mereka tinggal biasa saja di tempat. Tapi
Mereka mau cari jalan, mau naik untuk belanja barang makan di shopping keluarga.
Mereka takut karena di pos 4 pintu gerbang itu ya anggota jaga.
Anggota yang pos yang dimaksud itu anggota TNI ya, Mama ya?
TNI itu yang untuk dia jaga keras di pos 4.
Bahan-bahan makanan sudah berkurang ya, Mama
Di daerah Banti.
Betul, makanan sudah berkurang.
Karena mau ambil makanan tidak ada jalan.
Karena di kota biasa belanja di shopping keluarga dan di kota.
Itu tentara sweeping, tidak bisa, mereka tidak bisa naik.
Kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan Kapolda Papua Irjen Pol Boy Rafli Amar di Timika, Papua.
Selamat malam, Pak Boy.
Dengan perkembangan penanggulangan kelompok bersenjata di Tembagapura pada hari ini, Pak?
Setelah berhasil mengevakuasi ratusan penduduk di Desa Banti, Pak.
Ya, setelah kita evakuasi warga masyarakat yang kemarin terisolir oleh mereka.
Tentu kita akan terus melakukan pemeliharaan situasi.
Dengan upaya-upaya agar mereka.
Tidak lagi mengganggu masyarakat yang ada di sana.
Karena kita tahu bahwa sesungguhnya di sana itu ada juga beberapa desa.
Selain Banti Kimberly itu kan ada Oki Tawak.
Yang juga perlu kita berikan perlindungan dari pengaruh KKB ini.
Jadi kita masih terus akan melakukan upaya-upaya penegakan hukum, upaya-upaya pencegahan.
Agar mereka tidak mengganggu masyarakat lainnya.
Ya, Pak Boy, apakah memang kelompok bersenjata ini sudah berhasil ditangkap?
Ataukah mereka masih dalam proses pengajaran? Seperti apa Pak perkembangannya Pak?
Hari ini memang kita fokus penyelamatan warga masyarakat.
Jadi boleh dibilang kita lebih kepada bertahan untuk melindungi masyarakat.
Oleh karena itu tadi memang sempat ada saling.
Kontak tembak dengan mereka.
Termasuk disaksikan oleh para sandera.
Yang mana mereka memang tidak ingin sandera itu keluar dari Kimbeli.
Jadi mereka berusaha menghalangi proses evakuasi.
Padahal di situ ada anak-anak.
Tapi mereka tetap menembak dari rangkaian ataupun iring-iringan masyarakat yang kita evakuasi.
Yang terpaksa harus jalan.
Dikarenakan jalannya mereka rusak.
Pak Boy, apakah sudah dapat diperkirakan posisi mereka di mana?
Lalu bagaimana tindakan selanjutnya yang akan dilakukan oleh tim gabungan untuk menyisir?
Ataupun mungkin akan menangkap dari sejumlah oknum yang melakukan intimidasi terhadap warga di sana, Pak?
Ya, proses penyelidikan keberadaan mereka itu tidak pernah berhenti.
Kita dengan berbagai cara memantau pergerakan.
Jadi ya itulah antara lain yang ke depan harus kita lakukan.
Kita optimis bisa mengatasi mereka.
Walaupun mereka masih berupaya ya.
Kita prediksi ancaman-ancaman KKB ini masih akan mengganggu dari kenyamanan, keamanan masyarakat kita.

Ya, Pak Boy mungkin bisa menceritakan kejahatan ataupun intimidasi.
Apa yang mereka lakukan terhadap warga di Banti maupun Kimbeli yang selama ini dilakukan oleh kelompok bersenjata tersebut, Pak?
Pertama, mereka dengan senjata api melarang orang untuk bepergian keluar dari rumah, dari kampung.
Kedua, mereka merampas harta benda, uang, barang-barang berharga lainnya.
Ketiga, ada di antara mereka dilakukan objek pelecehan seksual.
Kemudian keempat, mereka mengisolasi dari kebutuhan bahan makanan dan kesehatan.
Kemudian kelima, mereka ada indikasi ingin memperbudak.
Jadi merampas kemerdekaan dari masyarakat yang ada.
Dan bahkan ada indikasi ingin memperbudak untuk tetap bekerja.
Di wilayah pendulangan emas kemudian harus semacam bekerja untuk mereka seperti itu. Ya.
Pak Boy, lalu bagaimana dengan kondisi warga yang berhasil dievakuasi?
Apakah mereka masih berada di sekitar Kampung Bati dan Kimbeli atau sudah dipindahkan ke lokasi lain, Pak?
Sudah kita pindahkan.
Jadi dengan susah payah, jarak 2 km tadi kita tempuh sekitar 3 jam.
Ya, dikarenakan dalam perjalanan itu ada hambatan tembakan-tembakan dari mereka.
Demikian juga jalan yang dirusak oleh mereka.
Dan kita bersyukur semuanya, orang tua dan anak-anaknya lengkap.
Kemudian setelah kita istirahatkan sejenak di sebuah tempat dengan memberikan ala kadarnya kebutuhan makan.
Kemudian sudah dikirim ke Kota Timika saat.
Dan mereka sudah disambut dengan unsur-unsur dari paguyuban masyarakat yang ada di kota Timika.
Pak Boy, terakhir, lalu bagaimana buat ke depannya bagi pengamanan warga yang ada di sekitar lokasi yang biasa terjadi intimidasi?
Apakah akan ada pasukan ataupun ada petugas yang akan dialokasikan di sana untuk berjaga-jaga?
Atau penambahan pasukan di sana, Pak?
Ya, pelaksanaan patroli yang intensif kemarin.
Di kawasan itu nanti akan kita lakukan.
Termasuk juga penempatan dari petugas-petugas kita.
Tidak berjauhan dari kampung itu akan kita lakukan.
Sehingga intimidasi atau dampak pengaruh negatif keberadaan KKB ini bisa kita antisipasi maksimal lagi.
Baik, terima kasih waktunya Pak Boy Rafli Amar untuk informasi terkait dengan aksi intimidasi dan penyerangan terhadap warga di kawasan Timika, Papua. Makasih.
Selamat malam, Pak.